Kamu kayaknya lagi ngelamun.
Kamu sendiri kenapa?
Kayak yang lagi gelisah.
Aku cuma kepikiran aja.
Karena orang tuaku mau jodohin aku sama orang yang berbeda.
Sebelum Papa jaya seperti sekarang ini.
Ada seseorang yang selalu membantu Papa.
Dalam segala kesulitan yang Papa alami.
Papa menunggu waktu yang tepat.
Untuk bisa membalas semua kebaikannya.
Sahabat papa itu sekarang.
Dan dia sempat meminta bantuan sama.
Bantuan apa, Pak?
Sahabat papa itu punya seorang putri.
Dan almarhum sahabat papa itu.
Kalau bisa melihat putrinya juga bahagia.
Dan Papa ingin mewujudkannya.
Aduh, Pa, ribet, Pa.
Maunya papa kayak gimana? Aku pasti akan ngikutin semua kemauan papa.
Dan untuk membalas segala kebaikannya.
Kamu tidak keberatan kan?
Kalau Papa minta kau menikah dengan putri sahabat Papa itu?
Kamu jangan kaget dulu.
Meskipun Papa belum pernah bertemu langsung dengan anak itu.
Tapi Papa yakin.
Anak itu seorang malaikat yang juga punya hati seperti malaikat.
Bukan gitu, Pa.
Arka yakin kalau Papa pasti akan pilihin yang terbaik buat Arka.
Cuma sekarang masalahnya aku udah terburu setuju sama pilihan mama.
Jadi mama kamu sudah menjodohkan kamu juga?
Kinta adiknya Rey, Pak, sahabat aku.
Papa bicarain langsung sama mama ya.
Aku ke atas dulu. Non, aku ke atas dulu ya.
Ada apa sih, Pak? Ada masalah apa?
Ini masalah Arka dan calon istrinya, Ma.
Kebetulan sekali, aku juga mau beritahu.
Kalau Arka sudah aku jodohkan dengan.
Aku cuma mau Arka menikah dengan calon pilihanku.
Putri dari almarhum sahabatku sendiri, Ma.
Maksudnya teman papa yang sudah meninggal itu?
Suheri sudah meninggal karena kecelakaan.
Dan sebagai rasa balas budi Papa ke dia.
Papa akan menikahkan Arka dengan putrinya, Ma.
Papa yakin Arka akan bahagia dengan gadis itu?
Pa, Papa harus ingat ya.
Arka itu biasa tinggal di Jakarta, di kota besar.
Dia biasa melihat perempuan-perempuan modis.
Gak mungkin banget dia menyukai perempuan kampung.
Putri Suheri itu akan bisa menyesuaikan diri pada Arka.
Terus gimana dengan Kinta?
Kan Mama sudah berencana menjodohkan Kinta dengan Arka.
Kalau kita membatalkannya, Mama gak enak dong, Pa.
Papa belum ketemu sama gadis itu kan?
Oke, dalam waktu 1 bulan.
Kalau Papa tidak ketemu dengan gadis itu.
Arka akan menikah dengan Kinta. Gimana?
Dalam waktu 1 bulan, Papa pasti akan bisa menemukan Putri Suheri.
Kamu sendiri kenapa?
Kayak yang lagi gelisah.
Aku cuma kepikiran aja.
Karena orang tuaku mau jodohin aku sama orang yang berbeda.
Dan aku nggak tahu perempuan itu siapa.
Emang harus kenal ya?
Menurut aku semua wanita tuh sama aja.
Kalau kita cinta sama dia.
Dia juga pasti akan cinta sama kita.
Sama lah kayak hadiah.
Kalau kita kasih satu orang itu hadiah.
Dia pasti akan senang kan?
Justru kamu itu salah.
Seorang perempuan bisa lebih mencintai bahkan rela.
Mengorbankan nyawanya sendiri demi kebahagiaan orang yang dia cinta.
Makanya kamu jangan pernah mempermainkan perasaan perempuan.
Dan sebuah pernikahan harusnya dilandasi dengan rasa cinta. Minta kalian bantu saya.
Sahabat saya. Memang agak susah karena saya tidak punya foto.
Saya tidak tahu namanya.
Tapi saya yakin gadis ini juga sedang mencari saya.
Ada baiknya kita siarkan di TV, Pak.
Kita pasang iklan di bis dan alat transportasi lainnya, Pak.
Ya sudah, lakukan yang terbaik.
Yang penting saya bisa bertemu dengan putri sahabat saya itu.

Aku harus mengupdate lagi foto cantik aku.
Apaan sih enggak, Bang?
Mami, Mami lihat lagi sebelah Mami, sebelah Mami.
Oh my God, Mami, itu di depan juga ada ternyata.
Papa kamu kampungan banget kelakuannya.
Nyari cewek itu sampai pasang iklan di mana-mana.
Apa ya istimewanya gadis itu?
Aku bener-bener gak setuju banget kalau misalnya Kak Arka.
Gadis kampungan itu.
Ih, gak mau, gak banget.
Ih, mendingan Kak Kinta jauh lah ke mana-mana.
Dia cantik, modis.
Pokoknya kamu harus bantuin Mami.
Kita harus kompak.
Jangan sampai papi kamu menemukan gadis itu.
Pokoknya kita gak boleh biarin papa nemuin.
Jadi Mama udah lihat semua iklan-iklan itu?
Hampir seluruh penjuru kota papa pasangin iklannya.
Bahkan di kios-kios, di halte bis.
Apakah itu nggak berlebihan, Pa?
Apa itu nantinya gak akan mempermalukan keluarga kita?
Papa rasa semua itu masih dalam batas wajar, Ma.
Untuk apa Papa malu?
Untuk menemukan anak sahabat papa sendiri.
Apa Papa yakin?
Dengan cara ini.
Papa akan menemukan anak sahabat Papa itu.
Aku akan lakukan apa pun untuk bisa menemukan mereka, Ma.
Dan Papa yakin, cepat atau lambat, mereka pasti bisa Papa temukan.